Waalaikumsalam. Itu si Lilis bagaimana?
Kalau kerja jangan kabur-kaburan.
Bikin susah diri sendiri, cari penyakit.
Hati-hati di jalan.
Bilang hati-hati begitu.
Si Aceng makin lama.
Apa bedanya sama kamu?
Dengerin dulu, Mak.
Ini si Aceng sekarang naksir dokter puskesmas.
Sampai bela-belain nyulik anaknya si Idan loh.
Mak gak marah?
Itu si Aceh ngajar-ngajar dokter puskesmas.
Perempuan loh, cantik lagi.
Dokter itu kan orang pinter, Dang.
Pasti dia punya pacar.
Mana mau.
eh jangan salah mak

Jangan salah, Mak.
Bisa terjadi kalau ketemu terus tiap hari.
Lama-lama juga suka.
Lebih parah lagi kalau si Aceng.
Main dukun, Mak.
Kalau sampai itu dokter mau sama si Aceng.
Katanya sih begitu.
Ke Amerika sanalah.
Lagi ngelamun, maaf.
Ngelamun tapi bawa motor.
Sampai di mana tadi?
Amerika sama Bosor mah atuh Pak jauh.
Gimana sih kamu teh?
Ah.
Stop.
Stop, stop.
Waalaikumsalam.
Duduknya bisa munduran dikit.
Saya tidak mengerti kenapa si Febri harus marah.
Ya saya mah nggak tahu, Kum.
Jeniper masih SD belum pakai mini set.
Nanti kalau Jeniper udah belajar pakai, baru saya bisa jawab.
Kamu tuh kebangetan ya, Ceng.
Itu anaknya si Idan kenapa bisa sampai divaksin dua kali?
Oh, saya pikir belum divaksin, Kum.
Ya, nama juga nolong temen.
Itu mah namanya.
Kalau vaksinnya habis, yang lain nggak kebagian gimana?
Vaksinnya mah banyak, Doi.
Kalau habis tinggal minta ke pusat.
Ya, tapi kenapa si Idan jadi marah?
Kamu sih kum, pakai dijelasin.
Jadi panjang kan nih urusannya.
Ya, tapi kenapa si Idan jadi marah kalau vaksinnya masih banyak?
Ya karena anaknya divaksin dua kali, Doi.
Si Jennifer itu divaksin sampai 5 kali, Kum.
Ya 5 kali, tapi kan rentang waktunya tahunan, Doi.
Tidak berdekatan seperti anaknya Idan.
Emangnya benar si Lilis kabur?
Iya, di Amerika.
Teh, gimana kalau saya teh juga kabur dari rumah?
Kom, kalau kamu mau cari penyakit.
Jangan ajak-ajak saya.
Saya mah pengennya orang tuh kerja legal.
Kalau kamu mau berangkat ilegal.
Kamu pergi aja sama biro yang lain.
Tapi kalau kamu dideportasi, di penjara seumur hidup.
Kamu gak bisa berangkat ke luar negeri.
Waalaikumsalam.
Saya bukan tukang ojek.
Aku pura-pura nggak tahu.
Udah makan, udah mandi, udah tidur, udah.
Tapi terserah mau manggil Asop nggak apa-apa.
Kabarnya juga gak apa-apa.
Kalau Tuti butuh ojek.
Yaudah, permisi dulu.
Saya sama tuh orang.
Setiap ada perempuan cantik pasti ada si Kemet.
Iya, Ustadz jadi-jadian.
Eh, apaan sih kamu?
Waalaikumsalam. Itu si Lilis bagaimana?
Kalau kerja jangan kabur-kaburan.
Bikin susah diri sendiri, cari penyakit.
Hati-hati di jalan.
hati hati di jalan
Kamu ngapain bilang hati-hati begitu sama si Yoyo?
Terus mata saya harus gimana, Kum?
Hati-hati di jalan, Ce.
Nanti mata kamu disalah artikan loh sama si Yoyo.
Kasian si Yoyo.
Kamu mah semua perempuan kamu begitukan. Kum, kum mau ke mana? Mau ke warung Entin.
Saya juga mau nyusul akum.
Ngapain kamu nyusul akum?
Akum tuh yang genit. Ngapain korong Entin?
Pokoknya urusan anak anak kita mah udah serahin saja semuanya sama dokter.
Tang, Jang, si Lilis kabur.
Iya Kang, sudah tahu. Saya tadi ketemu sama si Acan.
Sudah habis dagangannya?
Iya, Pak Ustadz.
Ya udah tuh cucu mau pulang.
Kapan mulai pembangunan masjidnya?
Pasiennya udah bener habis?
Oh, ya udah.
Saya antar pulang ya, Pak ya.
Kalau mau kerja aman, nyaman, tenang tuh jangan kabur-kaburan.
Cari penyakit, nyusahin diri sendiri.
Emang bahayanya apa, Cek? Kalau kabur?
Istri kamu mah kerja di Jakarta, nggak usah mikir yang begitu.
Kalau pakai ID paspor sama visanya aja juga pasti nggak mungkin.
Nanti kalau ketahuan ditangkep.
Sampai jumpa.